Anda sudah menonton film terbaru Batman dan Superman?
Kedua tokoh pahlawan buatan DC Comics ini memang sedang digandrungi.
Di London kini sedang diselenggarakan pameran komik keluaran DC Comics terbesar di dunia.
Pameran komik Impossible Collection berlangsung di Saint Pangkra Renaissance Hotel.
Pameran tersebut menampilkan lebih dari 1.000 komik.
Seluruh koleksi tersebut dimiliki oleh mantan Perdana Menteri Lebanon, Ayman Hariri.
Dan dibutuhkan waktu selama 16 tahun untuk mengumpulkannya.
Pameran The Impossible Collection juga akan digelar di beberapa negara di dunia mulai beberapa bulan mendatang.